Kita menuju Bandung, Jawa Barat, sebuah gudang di area pabrik tekstil di Pasir Panjang, Kabupaten Bandung, Minggu sore terbakar.
Diduga api yang menghanguskan bangunan yang ada di bagian belakang pabrik ini berasal dari bahan cairan kimia yang terbakar akibat suhu yang sangat terik.
Minggu sore, bangunan gudang bahan cairan kimia di kawasan Pasir Panjang, Kecamatan Katapang, Kabupaten Bandung terbakar.
Api pertama kali muncul dari cairan kimia yang tersimpan di sana.
Sedikitnya 4 unit pemadam kebakaran dari Dinas Pemadam Kebakaran Kabupaten Bandung dikerahkan guna memadamkan api.
12.30. Dari mana apinya Ini tempat apa ini, Pak? Dari ujung ini. Gudang apa ini? Gudang semika, bahan kimia. Bahan tiner.
Ada thinner juga tadi di sebelah? Iya, ada. Oh, ini pabrik apa sih, Pak? Kalau ini pabrik tekstil. Tekstil ya. Untuk saat ini.
Diusahakan karena tadi damkar dari Sayati kan langsung ke sini masih kekurangan.
Kekurangan air. Kekurangan air ya. Pak, tadi pas ngambil dulu. Pas kejadian.
nggak ada yang kerja
Di sini nggak ada yang kerja. Nggak ada yang kerja. Nggak ada yang kerja. Kebetulan Yang ada kerja bagian depan.
Dari listrik atau ada ledakan dulu, Pak?
Kalau saya kurang tahu ledakan dari listrik atau dari apanya, kayaknya dengan suhu udara yang sangat panas tadi.
Karena bahan kimia mungkin ya Pak ya?
Ya, saya ngontrol ke belakang, saya tahu, lihat itu udah ada asap gitu.
Pas saya masuk ke sini api udah tinggi, udah gede.
Petugas juga mengalami sedikit kesulitan karena petugas harus menempuh jarak yang cukup jauh untuk mengambil pasokan air.
Serta banyaknya bahan cairan kimia yang mudah terbakar.
Kesulitannya kita pertama kalau masalah akses jalan kita lancar-lancar saja ya.
Yang paling kita sulit pertama sumber air itu pokok ya, yang pertama itu sumber air.
Yang kedua itu kita waspada ini karena ini bahan yang berbahaya. Mudah terbakar.
Yang disebut thinner ya Pak ya, thinner.
Ini bahan kimia gitu.
Jadi pertama kita waspadanya kita.
Dengan bahan ini gitu ya.
Unit juga belum sepenuhnya ke sini ya, Pak?
Ada empat tadi, empat unit di sini. Ya.
Hingga Senin sore, proses pemadaman api ini masih dilakukan oleh petugas pemadam kebakaran.
Dengan mendatangkan bantuan unit dari Dinas Pemadam Kebakaran Kota Bandung dan Cimahi.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.